Kelompok pemuda pencinta alam bersama perwakilan pemerintah Kabupaten Tanah Toraja, Sulawesi Selatan.
Membentangkan bendera merah putih di lokasi wisata religi patung Yesus tertinggi di dunia.
Para peserta mengarak bendera dengan panjang 76 meter menuju ke lokasi pembentangan.
Jalan yang berkelok membuat bendera terlihat seperti ular dari ketinggian.
Setelah tiba di puncak, puluhan pemuda-pemudi ini melakukan upacara.
Lalu membentangkan bendera di jembatan kaca dan bisa dinikmati oleh masyarakat di sekitar.
Nelayan di Desa Pangkawetan, Kecamatan Ujung Pangkah, Kabupaten Gresik, Jawa Timur,
Turut memperingati detik-detik proklamasi dengan menggelar upacara HUT RI ke-76 di tengah laut.
Puluhan nelayan dan pemuda Karang Taruna ini turun ke laut yang tengah surut.
Berbaris mengelilingi tiang bendera.
Menurut panitia, upacara di laut ini terkendala ombak dan lumpur yang membuat peserta upacara kesulitan bergerak.
Sehingga pengibar bendera dan komandan upacara harus menggunakan perahu motor.
Kepala Desa Pangkah menegaskan upacara di tengah laut baru pertama kali digelar di desanya.
Namun upacara berjalan hikmat serta tetap menerapkan prokes di tengah pandemi COVID-19.
Penghormatan kepada Memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-76, Komunitas Pencinta Alam.
Pacitan membentangkan bendera merah putih di dinding mulut Goa Musuk, Kecamatan Punung, Pacitan, Jawa Timur.
Bendera raksasa berukuran 10 x 6 meter dibentangkan oleh empat serikandi pencinta alam.
Di kedalaman 75 meter, diiringi dengan penghormatan dari peserta upacara. Bendera raksasa ini akan terpasang.
hingga delapan belas agustus dua ribu dua puluh satu di dalam kursi pencipta alam yang berikut ini akan terpasang hingga delapan belas agustus dua ribu dua puluh satu
Tim Liputan CNN Indonesia.